Apa yang aku lakukan?
Kamu merayuku terus ngajak bercinta.
Ya jelas aja enggak lah.
Kamu kan lagi itu tuh lagi kerasukan setan.
Ngapain aku berbuat sama kamu?
Kalau aku harus ngegampar kamu sampai kamu pingsan.
Tes urin ini menunjukkan aku hamil.
Yang jelas aku nggak pernah berbuat sama kamu.
Sama siapa kamu pernah kayak begitu?
Aku gak pernah melakukannya.
Saya belum pernah, Dok.
Saya yakin benar, Bu.
Pemeriksaan dan hasil urine ini.
Kamu jangan bicara sembarangan ya.
Saya ini praktek dukun sudah puluhan tahun.
Tidak pernah ada masalah.
Ya, tapi permasalahannya sekarang, Ibu.
Perempuan yang melakukan aborsi di tempat ibu itu.
Mereka hanya sebagian kecil saja.
Dari seluruh pasien saya.
ibu sadar dengan apa yang tadi
Ibu sadar dengan apa
Yang tadi diucapkan oleh Ibu.
Kalau sampai polisi mendengar.
Satu nyawa saja melayang.
Ibu akan berakhir di penjara.
Saya tidak melayani mereka.
Tapi mereka memaksa.
Apa yang dimaksud?
Dengan ibu bilang.
Ibu tidak ingin melayani.
Karena begini ya.
Saya tidak mau melayani pasien.
Kalau tidak didampingi oleh suaminya yang sah. Ah.
Begini anak muda.
Tujuan utama saya itu.
Untuk membantu suami dan istri.
Yang belum siap.
Suami istri yang tidak mampu lagi.
Untuk mengurus anak.
Bisa juga itu.
Daripada janin itu hidup.
Tapi tidak ada yang mau mengurus.
Kan lebih baik digugurkan.
Sebelum janin itu.
Mereka yang meninggal itu.
Bukan termasuk dari kategori.
Yang harus dibantu oleh ibu.
Mereka selalu memaksa.
Ya seperti itu.
Kalau boleh saya tahu nih, Ibu ya.
Boleh saya merokok?
Ibu mempunyai ilmu tertentu.
Dalam melakukan usaha Ibu?
Saya tidak pernah memiliki ilmu.
Yang diwariskan oleh ibu saya.
Tapi kenapa kamu bertanya seperti itu?
Orang yang punya ilmu.
Dia juga mempunyai sebuah pantangan.
Dan kalau pantangan itu dilewati.
Mendapatkan akibat yang tidak diinginkan.
Saya melanggar pantangan.
Itu ibu yang bicara.
Tapi sekali lagi.
Saya tegaskan ya.
Tidak memiliki ilmu apa-apa.
Janin orang yang melakukan.
Perbuatan gelap itu.
Enggak lebih lagi.
Kamu positif hamil, Jenny.
Tuh kan benar, dia hamil.
Aku kan belum.
Itu apa yang diumpetin?
Tolong kamu katakan dengan jujur, Bert.
Aku pingsan di rumah berhantu itu.
Apa kamu juga ikut pingsan?
Enggak, aku tetap sadar. Kenapa?
Apa yang aku lakukan?
Kamu merayuku terus ngajak bercinta.
Ya jelas aja enggak lah.
Kamu kan lagi itu tuh lagi kerasukan setan.
Ngapain aku berbuat sama kamu?
Tapi yang aku minta maaf.
Kalau aku harus ngegampar kamu sampai kamu pingsan.
Tes urin ini menunjukkan aku hamil.
Yang jelas aku nggak pernah berbuat sama kamu.
Coba kamu pikir-pikir deh.
Sama siapa kamu pernah kayak begitu?
Aku gak pernah melakukannya dengan siapa-siapa.
Jangan-jangan mimpi itu sebagai penyebabnya.
Karena mimpi itu seperti kenyataan.
Di dalam mimpi itu, aku bermain cinta dengan seorang laki-laki.
Jen, kalau orang bermain cinta di dalam mimpi itu biasanya sih nggak akan hamil.
Tapi ini kenyataan, Robert.
Pokoknya, aku tidak mau mengandung bayi setan ini.
Aku akan menggugurkannya.
Kamu akan mengalami nasib yang sama dengan Sophie dan ketiga korban yang lainnya.
Mereka akan mengalami kematian setelah mereka menggugurkan kandungan akibat hubungan gelap.
Aku udah bicara dengan semua kerabat korban dengan juga dengan Mak Iroh.
Tapi kandunganku ini bukan dari hasil hubungan gelap.
ia adalah hubungan gelap
Iya, tapi itu hubungan gelap yang dilakukan oleh setan.
Seperti juga Ita, Wiwit, Sofi, Gilang, dan lain-lainnya.
Tapi kenapa kamu tidak sampai dirasuki?
Itulah yang membuat aku bingung.
Tapi kamu gak usah khawatir. Aku akan berusaha keras untuk memecahkan masalah ini.
Kalau masalah ini terpecahkan, bayi yang ada di dalam kandunganmu pun akan hilang dengan sendirinya.
Sekarang kamu aku antar pulang.
letakkan orang yang budset ini
saat kamu melepaskan oarasinya
wilayahmu bingung ke sejujurnya
aku bilang ini untuk jets gladstone
Jenny.
Sampai jumpa.